Usai larangan penggunaan cadar oleh Menteri Agama Fachrul Razi,
Ditanggapi oleh Wakil Presiden Maruf Amin.
Usai memimpin rapat di Jakarta pada Jumat sore.
Maruf Amin mengatakan bahwa usulan tersebut dimaksudkan agar
Lebih jelas dalam tata berpakaian seragam dan meningkatkan kedisiplinan.
Maruf Amin menambahkan bahwa radikalisme harus dilawan dan ditangkal.
Karena dapat memecah persatuan bangsa Indonesia.
Pemerintah itu kan ada aturannya, ada aturan pakaiannya seperti apa.
Tentara itu harus kayak apa, kalau dia tentara perempuan, polisi perempuan harus seperti apa.
Kemudian juga pegawai negeri seperti apa.
Ya, kalau dia di masyarakat ya mungkin beda lagi kan.
Jadi itu kan dalam rangka disiplin saja.
Kemudian juga ada kelompok-kelompok yang ideologis.
Saya kira itu memang kalau dibiarkan tentu akan merusak keutuhan bangsa.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo menilai pemakaian cadar dan celana cingkrang merupakan hak pribadi.
Namun jika ada institusi yang mengatur cara berpakaian.
Maka peraturan itulah yang sebaiknya dipatuhi.
Kalau saya yang namanya cara.
Cara berpakaian itu kan sebetulnya kan pilihan pribadi-pribadi.
Pilihan personal atau kebebasan pribadi setiap orang.
Tetapi di sebuah institusi, kalau memang itu ada ketentuan cara berpakaian.
Ya tentu saja harus dipatuhi.